Komisi 3 DPR meminta Komisi Pemberantasan Korupsi untuk mengusut tuntas kasus bantuan likuiditas Bank Indonesia BLBI terkait kasus Bank Century yang merugikan negara triliunan rupiah.
Meski menghadapi sejumlah tantangan, KPK bersikeras pengusutan kasus ini belum dihentikan.
Dalam rapat dengar pendapat Komisi 3 DPR dengan pimpinan KPK Rabu sore kemarin,
Kasus BLBI dan Bank Senturi menjadi pokok perhatian, menjadi komoditas politik tampaknya untuk Bank Senturi ini.
Kasus skema bantuan Bank Indonesia atau Bank Century yang merugikan negara triliunan rupiah ini dianggap terlantar selama bertahun-tahun.
Beberapa tantangan utama yang dihadapi KPK dalam pengusutan kasus ini adalah kurangnya alat bukti.
Di mana sebagian besar data yang diajukan ke persidangan merupakan data fotokopi, bukan data asli.
Di samping itu, beberapa saksi kunci sudah meninggal dunia.
Dan beberapa pelaku sudah banyak yang menetap di luar negeri.
Apakah semuanya fotokopi loh? Nah, itu untuk mengatasi itu seperti apa, Pak? Nah, kita sedang mengumpulkan pelaku-pelakunya juga sudah banyak yang di luar. Kita sedang bekerja sama dengan banyak pihak. Bisa nggak kita mendapatkan data yang asli gitu ya.